Angka di bawah 110 ribu.
Juru bicara Satgas COVID-19 Reisa Broto Asmoro dalam konferensi pers di kantor Kepresidenan Jakarta.
Mengatakan 15 juta orang sudah divaksinasi.
Terdiri dari tenaga medis, petugas publik, dan lansia.
Kapan lagi keluarkan surat edaran Menteri Agama nomor 4 tetap bisa menjalankan puasa 40%. Memasuki bulan Ramadan, pemerintah juga terus mengingatkan masyarakat untuk beribadah mengikuti protokol kesehatan.
Dan alhamdulillah juga per hari ini jam 12 tadi sudah lebih dari 15,4 juta suntikan vaksin COVID-19.
Diberikan kepada tenaga kesehatan, lansia, dan pelayan publik.
Sudah 10 juta lebih masyarakat yang menerima vaksin COVID-19 dosis pertama.
Dan setengahnya 5 juta sudah mendapatkan dosis kedua.
Sementara itu, Ketua Majelis Ulama Indonesia Abdullah Zaidi mengatakan.
Bahwa proses vaksinasi COVID-19 tetap bisa dilakukan walau berpuasa.
Karena vaksin tidak membatalkan puasa.
Namun Abdullah mengingatkan vaksinasi saat berpuasa bisa dilakukan jika kondisi tubuh sehat.
Atau tidak membahayakan tubuh.
Kan dibolehkan.
Tetapi harus ada sebuah kejelasan mengenai kondisi kesehatan pasien.
Nah, medis itu yang perlu meneliti.
Pemerintah terus mengejar pelaksanaan vaksinasi nasional.
Agar tercipta komunitas imun atau herd immunity.
Pemerintah menargetkan vaksinasi nasional diberikan kepada 70% penduduk.
Atau sekitar 181 juta orang lebih.
Tim Liputan CNN Indonesia.